Terima kasih Anda masih bersama kami memperingati Hari Buruh Migran Sedunia. Menteri Ketenagakerjaan.
Hanif Dhakiri mengapresiasi pembuatan perumahan untuk TKI asal Ponorogo di Kecamatan Ponorogo, Jawa Timur.
Hanif pun mengaku keberadaan TKI merupakan fenomena kompleks.
Memperingati Hari Buruh Migran Sedunia pada 18 Desember.
Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri melakukan kunjungan ke Ponorogo, Jawa Timur.
Dalam kunjungannya, Menaker menyatakan mengapresiasi kegiatan mantan buruh migran.
Yang membuat perumahan khusus TKI sebanyak 500 unit di Kelurahan Cokromenggalan, Ponorogo.
Menurut Hanif, adanya perumahan khusus TKI atau mantan TKI itu perlu diapresiasi.
Sebab rumah merupakan kebutuhan setiap manusia.
Apalagi saat ini, buruh migran merupakan fenomena kompleks yang mengalami peningkatan setiap tahun.
Berdasarkan data, ada 9 juta warga Indonesia yang menjadi buruh migran.
Di berbagai
Penjuru dunia, mulai Arab Saudi, Malaysia, Hong Kong, hingga Amerika Serikat.
TKI ini kan merupakan salah satu instrumen penting ya untuk membantu pengelolaan remitansi dari para TKI.
Atau pekerja migran kita ini agar lebih produktif.
Jadi selain rumah kan sebenarnya ada juga yang ada rumah, ada wirausaha produktif, ada pendidikan anak dan lain sebagainya.
Dan di Indonesia ini masih ada sekitar 10 juta orang nggak punya rumah.
Nah, oleh karena itu inisiatif-inisiatif yang seperti ini.
Yang ini khusus diperuntukkan oleh para TKI tentu menjadi sesuatu yang baik dan harus didukung oleh pemerintah.
Nah, di luar ini kan inisiatif dari masyarakat.
Nah, yang di pemerintah sendiri kan juga ada melalui BPJS Ketenagakerjaan misalnya.
Untuk harga rumah bersubsidi untuk TKI.
Tipe 36 sebelum Januari 120.

Sekitar 10 juta. Cicilan.
900 kalikan 15 tahun. Artinya ini sangat terjangkau. 900 ribu. Sangat terjangkau gitu.
Tak hanya mengapresiasi dibangunnya perumahan.
Dalam kunjungannya ke Ponorogo,
Menaker juga berencana menemui mantan buruh migran yang ada di Ponorogo.

Дорогу.